Keluarga besar EF di Serang, Banten tidak mempercayai motif tersangka pembunuh.
Sehari sebelum meninggal, korban sempat mengabarkan akan pulang untuk merencanakan pernikahannya.
Menurut kakak kandung korban yang juga bekerja di kawasan Kosambi, Tangerang,
Sebagai buruh pabrik plastik, selama bekerja tidak pernah ada laki-laki yang mendekati korban.
Sehari sebelum meninggal, korban menelepon keluarga dan mengungkapkan niatnya pulang kampung.
Untuk merencanakan pernikahan dengan seorang pria sekampungnya.
Saat itu keluarga mengetahui bahwa korban sedang terlibat perselisihan.
Dengan salah satu rekan kerja di pabrik. Keluarga meminta polisi untuk mengusut tuntas kasus pembunuhan ini. Terakhir itu dia pengen beli emas, Kang, apa? Iya, buat orang tua katanya, biar kayak orang-orang ngeliat orang tua pakai emas katanya. 1 gram mah. Jadi itu terakhir ya, Kang? Terakhir ngomong.